Sementara itu, pemerintah Kabupaten Gunung Kidul saat ini memiliki dua rumah sakit rujukan untuk menampung pasien COVID-19, yakni RSUD Wonosari dan Rumah Sakit Panti Rahayu serta RSUD Saptosari yang tengah dipersiapkan sambil menunggu izin rumah sakit keluar.